Kita ke informasi selanjutnya, setelah diperiksa selama 11 jam oleh penyidik Bareskrim Mabes Polri,
Terlapor atas dugaan ujaran kebencian. Bahar bin Ali bin Smith ditetapkan sebagai tersangka.
Kendati ditetapkan sebagai tersangka, tidak ada penahanan terhadap Bahar Smith.
Setelah diperiksa selama 11 jam, Bahar bin Ali bin Smith langsung ditetapkan sebagai tersangka.
Hal tersebut diungkapkan oleh salah satu tim kuasa hukumnya, Aziz Yanuar.
Bahar bin Ali bin Smith diduga melanggar pasal 16 nomor 40 tahun 2008.
Serta pasal 45 nomor 19 tahun 2016 dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara dan 1,5 tahun penjara bersifat akumulatif.
Tim kuasa hukum menyatakan meski telah ditetapkan sebagai tersangka,
Bahar bin Smith tidak ditahan dengan alasan tersangka tidak akan melarikan diri dan tidak akan menghilangkan alat bukti.
Sementara itu, atas status tersangka yang kini menjerat kliennya,
Tim kuasa hukum masih akan mendiskusikan langkah selanjutnya yang akan diambil.
Hasilnya beliau ditetapkan jadi tersangka seperti itu. Respon Habib pas ditetapkan tersangka tadi gimana sih sedikit, Bang? Habib nggak ada respon yang bagaimana-gimana karena memang kooperatif.
Dan memang bersedia mempertanggungjawabkan perbuatannya. Hingga berita ini diturunkan, belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Atas status tersangka yang telah ditetapkan terhadap Bahar bin Smith.
Sebelumnya, Bahar bin Ali bin Smith tiba di gedung Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim pada Kamis siang dengan pengawalan ketat.
Bahar tak memberikan komentar apa pun dan langsung menuju ruang pemeriksaan.
Bahar bin Smith dimintai keterangan sebagai saksi atas aduan dugaan ujaran kebencian dan penghinaan kepada kepala negara.
Yang dilayangkan oleh Cyber Indonesia dan Jokowi Mania.
Saat proses pemeriksaan, puluhan massa dari FPI berorasi memberi dukungan kepada Bahar di luar gedung Bareskrim.

Petugas kepolisian dari Polda Metro Jaya juga telah bersiaga di lokasi.
Aksi ini sempat membuat lalu lintas di sekitar Jalan Batu, Gambir, Jakarta Pusat tersendat.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut terkait dengan alasan kepolisian menetapkan Bahar Smith sebagai tersangka,
Sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kabag Penum Divisi Humas Polri, Kombes Pol Syahar Diantono.
Pak Sahar, apa benar Bahar Smith sudah ditetapkan sebagai tersangka?
Lalu apa alasan polisi menetapkan
Status tersebut.
Ya, saya dengan Amelia, Bapak.
Bapak, apa benar Bahar Smith sudah ditetapkan sebagai tersangka?
Lalu apa alasan polisi menetapkan status tersebut?
Ya, tadi malam penyidik sudah menetapkan saudara HBS sebagai tersangka.
Tentunya penetapan tersangka ini melalui mekanisme.
Dan karena penyidik sudah mempunyai alat bukti yang cukup sesuai dengan KUHAP.
Makanya tadi malam berdasarkan alat bukti yang ada dan gelar perkara.
Penyidik menetapkan saudara HBS sebagai tersangka.
Nantinya pasal apa yang kemudian dikenakan kepada Bahar Smith ini dan juga barang bukti
Apa yang sudah didapatkan oleh kepolisian?
Perlu saya tegaskan.
Memang dalam laporan polisi itu ada beberapa pasal dan undang-undang.
Ada Undang Undang Nomor 40 tahun 2008.
Ada Undang-Undang Tindak Pidana Umum pasal 201.
Dan Undang-Undang ITE.
Itu memang sesuai dengan laporan polisinya.
Penyidik berdasarkan hasil.
Proses penyidikan yang.
Kepada persangkaan pasal.
Yang di Undang-Undang.
Nomor 40 Tahun 2008.
Jadi fokus kepada.
Undang-undang itu, Mbak.
Yang disidik tadi malam.
Kemudian terkait alat bukti.
Sudah banyak mengumpulkan barang bukti.
Terkait dengan peristiwa.
Pidana yang dilaporkan.
Dalam laporan polisi.
Yaitu terkait dengan pelanggaran.
Perbuatan pidana pasal 16.
Undang-Undang 40 tahun 2008.
Baik, kalau dari
Pasal pidana tersebut sendiri, Pak,
Tuntutannya nanti akan
Seperti apa? Dan berarti
Ini tidak ada pasal dari
ITE sendiri, Pak?
Itu Undang-Undang pasal 16 Undang-Undang 40.
Namun demikian nanti juga.
Mengembangkan proses penyidikannya.
Siapa yang mengupload?
Siapa yang mengupload?
Media mainstream terkait dengan.
Dugaan perbuatan yang dilakukan.
Nah, sehingga nanti ini adalah.
Mengarah kepada Undang-Undang ITE.
Baik, lalu Bapak.
Bahar Smith ini kan sekarang statusnya sudah menjadi tersangka.
Namun belum ditahan.
Lalu apakah Bahar Smith akan ditahan?
Terkait dengan penetapan tersangka tersebut.
Begini, terkait
Di situ disebutkan bahwa.
Ada alasan subjektif dan alasan objektif.
Tentunya kalau tadi malam tidak lakukan penahanan ini merupakan alasan subjektif daripada penyidik.
Yang penyidik tentunya meyakini bahwa.
Ada tiga alasan di situ.
Tidak akan menghilangkan barang bukti.
Tidak akan mengulangi perbuatan.
Dan juga tidak akan diyakini tidak akan melarikan diri.
Nah, ini tentunya.
Penyidik meyakini yang bersangkutan juga proaktif dalam pemeriksaan.
Sejauh ini seperti.
Penyidik merasa bahwa itu sudah cukup.
Ya, Pak Syahar.
Sejauh ini seperti apa tanggapan ataupun
Kooperatif dari
Bahar Smith sendiri?
Ya, tentunya proses tadi malam pemeriksaan sudah berjalan dengan lancar.
Penandatanganan BAP juga semua dilakukan.
Dan disaksikan juga oleh pengacaranya.
Baik, Pak Sahar, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.